Setelah sempat meramaikan lini masa media sosial dengan tagar 2019 ganti presiden.
Nah, kini giliran tagar 2019 Prabowo Presiden menyedot perhatian publik.
Tagar ini menjadi perbincangan panas karena Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly menyebut
Pengesahan pendirian badan hukum perkumpulan ini sebagai siasat nakal.
Surat keputusan Menteri Hukum dan HAM tentang pengesahan pendirian Badan Hukum Perkumpulan Tagar 2019 Prabowo Presiden beredar luas.
Surat ini mengartikan bahwa gerakan Tagar 2019 Prabowo Presiden kini resmi terdaftar sebagai perkumpulan.
Namun, nada miring datang dari Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly yang menuding pengesahan ini sebagai siasat nakal.
Siasat nakal itu berupa spasi di tagar 2019 Prabowo Presiden.
Dilansir cnnindonesia.com, Yasonna menjelaskan pasal 59 ayat 1 Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2017.
Tentang penetapan atas Perpu Nomor 2 Tahun 2017.
Melarang dengan tegas nama instansi pemerintah digunakan sebagai nama perkumpulan.
Menurut Yasonna, notaris yang mendaftarkan perkumpulan itu menyiasati dengan memainkan
Kata presiden dalam tagar 2019 Prabowo Presiden dibuat terpisah dengan menggunakan spasi.
Sehingga yang terdaftar adalah tagar 2019 Prabowo Pre spasi Siden.
Sebelumnya pada Jumat 7 September lalu, tagar 2019 Prabowo Presiden dideklarasikan untuk pertama kali.
Deklarasi tagar 2019 Prabowo Presiden ini merupakan yang pertama di Indonesia.
Tagar ini menjadi simbol perjuangan sebagai pengganti tagar 2019 ganti presiden.
Yang belakangan mendapat penolakan di berbagai daerah dan disebut-sebut menyulut perpecahan.
Deklarasi dukungan terhadap Prabowo Sandiaga ini juga dihadiri Ratna Sarumpaet, Ahmad Dhani, dan Fauzi Baadilah.
Kehadiran ketiga pendukung Prabowo ini mendapat sambutan warga yang hadir.
Wakil Ketua Umum Gerindra Sufmi Dasko juga.
Yang juga sebagai inisiator pembentuk Badan Hukum 2019 Prabowo Presiden.
Menegaskan pembentukan organisasinya demi menjamin landasan hukum kepada para pendukung Prabowo sebagai calon presiden.
Dasko meminta Menkumham Yasonna Laoly tidak mengeluarkan pernyataan kontroversial dengan menyebut pembentukan organisasinya sebagai siasat nakal.
Sementara itu koalisi pendukung Jokowi tidak khawatir katanya dengan pembentukan Badan Hukum 2019 Prabowo Presiden.

Penggunaan kata presiden itu tidak masalah karena ada contohnya misalnya barisan relawan Jokowi Presiden.
Itu boleh dan sudah terdaftar di AHU.
Sehingga saya minta kepada notaris untuk kemudian menginput.
Nah, tetapi kemudian sistem AHU katanya tidak merespon dan tidak boleh.
Nah, sehingga saya berpikir tadinya mungkin sistemnya.
Ada hang atau apa, tapi karena tidak ada waktu lagi, saya yang minta notaris coba.
Coba dikasih spasi, siapa tahu bisa.
Kita ini kan harus konsisten berangkat cara berpikir kita.
Salah satunya kalau memang misalnya soal ganti presiden 2019.
Ya buat kami ya silahkan silahkan aja, tapi kan jangan hipokrit gitu loh.
Kalau memang mau dukung.
Ya dukung aja Prabowo Sandi gitu. Jangan.
Jangan menggunakan istilah-istilah yang memang berlindung di bawah ambiguitas dari aturan perundang-undangan itu.
Tersambung melalui telepon dengan Sufmi Dasko Ahmad.
Inisiator gerakan Tagar 2019 Prabowo Presiden.
Bang Supli, selamat malam.
Iya, jadi sebenarnya ada tidak sih?
Siasat nakal dari gerakan yang Anda inisiasi ini, Bang?
Ya kok siasat nakal, kita ini kan selalu, saya orang hukum.
Jadi saya selalu membuat pergerakan itu kan ada dasar hukumnya.
Jadi saya koreksi ya, itu bukan presiden tetapi presi spasi den.
Oke, jadi kita sebutnya 2019 Prabowo presiden gitu.
Oke, silakan lanjutkan lagi.
Jadi terkait dengan siasat nakal tadi?
Ya, kita tidak ada siasat nakal.
Jadi kan apa namanya kita buat di notaris sesuai dengan yang kita inginkan tadinya adalah tagar.
Perkumpulan tagar 2019 Prabowo Presiden.
Nah itu Prabowo presidennya kan kita dengan 2019-nya kan kita gabung.
Tadinya kan begitu.
Nggak ada spasi juga sama sekali antara Prabowo dan presidennya gitu loh.
Nah, tetapi ketika kemudian notaris memasukkan ke sistem AHU, itu nggak bisa.
Karena ada pasalnya yang mengatur tidak boleh menggunakan nama instansi atau nama perkumpulan tadi ya.
Itu kalau dilihat itu saya juga koreksi bahwa itu kan kita tidak ngomong soal institusi presidennya.
Tapi maksud dan tujuan itu Prabowo presiden kan begitu.
Seperti apa namanya kata-kata di Presiden BEM, Presidennya Kongres Advokat Indonesia.
Atau presidennya PKS kan begitu kira-kira.
Nah, tetapi karena nggak bisa, kemudian kami meminta kepada notaris untuk kemudian aktanya disesuaikan.
Kita sesuaikan yang mana yang kira-kira sistem AHU itu bisa.
Jadi kita bukan ngakalin, tapi kita kan kalau diakalin itu aktenya bicara apa, lalu kemudian sistemnya keluar apa, itu kan diakalin.
Nah, ini kita sesuaikan.
Sesuaikan semua supaya aspek legalnya terpenuhi.
Oke, Bang Sufmi, tapi di kop surat yang beredar tulisannya adalah hashtag atau tagar 2019 Prabowo Pre spasi Siden.
Enggak, itu kita punya skop surat itu Aspak 2019 Prabowo Presi Presiden kok sesuai dengan yang dari AHU keluarkan.
Oke, ini kita tampilkan juga soalnya di layar tulisannya adalah tagar 2019 Prabowo Pres.

Saya nggak tahu itu dapat sumbernya dari mana.
Oke, jadi yang menurut dari Gerakan Nasional Prabowo Presiden ini adalah yang benar adalah hashtag atau tagar 2019 Prabowo Presi Spasi Den.
Oke, perbedaan dari deklarasi atau gerakan yang Anda inisiasi ini 2019 Prabowo.
Ganti presiden, ada relasinya nggak? Ada korelasinya tidak?
Loh kan ini kan masing-masing apa namanya gerakan yang bermunculan sendiri-sendiri.
Ya kita kan tidak apa namanya bicara soal korelasi, tapi gerakan-gerakan yang dilakukan oleh masing-masing saja gitu loh.
Saya pokoknya lebih menekankan bagaimana mensosialisasikan pasangan Prabowo.

Deklarasikanlah ini gitu.

Kampanye? Yang kita sosialisasikan itu kan organisasi kita.
Dan sekarang kan juga.
Di gerakan ini kan?
Sehingga menurut.
Kami juga nggak ada masalahnya kita mensosialisasikan itu.
Walaupun kita sebenarnya lebih daripada deklarasi organisasi kita.
Oke, jadi ini sama sekali tidak ada siasat nakal, tidak ada akal-akalan, tidak ada curi start kampanye juga ya menurut Anda ya?
Iya, kasihan dong notaris kita.
Notaris itu kan apa namanya membuat sesuai keinginan dengan klien, lalu kemudian diintegrasikan dengan sistem dari AHU.
Ketika sistem itu menerima, kok ya notaris kita yang disalahin dan dibilang nakal gitu loh.
Dan sampai tadi saya sudah komunikasi dengan pihak Kementerian Hukum dan HAM, ya itu katanya dapat Pak Menteri dapat informasi yang kurang dari bawahannya kan, kira-kira begitu.
Oke, Anda sudah komunikasi dengan Kemenkumham ya terkait ini?
Saya sudah komunikasi dan saya sudah tegaskan bahwa jangan salahkan notaris kita dong gitu.
Kita minta kepada notaris, notaris jalankan.
Dan nggak ada salahnya orang mau bikin organisasi nama apa saja, sepanjang kemudian itu sistem ahunya boleh, ya kenapa terus dimasalahkan?
Oke, karena kan juga apa yang dianggap dari Pak Yasonna adalah ada permainan redaksionalnya penggunaan kata di sini yang kemudian akhirnya. Saya.
Saya misalnya gini, Joko apa namanya barisan relawan Jokowi presiden.
Itu nggak ada spasi.
Boleh kok gitu loh.
Boleh. Jadi sekarang saya tidak mempermasalahkan itu.
Saya membuat organisasi dan nama sesuai dengan yang boleh dikeluarkan oleh administrasi apa namanya ahunya Kumham.
Justru kami menyesuaikan apa yang boleh dan apa yang tidak boleh supaya gerakan kami ini legal.
Saya tuh mau kalau gerakan itu kemudian ada badan hukum, ada anggaran dasar, ada anggaran rumah tangga.
Penanggung jawab yang jelas.
Nah, sehingga kami kalau ke kepolisian ya kan enak gitu loh.
Nah sekarang ada misalnya gerakan dibilang melanggar karena kemudian nggak jelas.
Nah, sekarang kami, gerakan kami jelas juga disalahin.
Maunya apa sih?
Oke, artinya sudah sesuai dengan aturan main, aturan hukumnya, gerakan yang Anda inisiasi.
Begitu, jangan karena ada nama Prabowo-nya kemudian dilarang-larang.
Ini saya protes.
Saya ini ngomong di seluruh bangsa Indonesia dengar di TV.
Kalau ini kemudian karena ada nama Prabowo-nya dilarang, ya jangan begitu dong.
Kita merasa dipersekusi secara politik kalau kayak begini.
Kalau ini terus menjadi polemik, apa yang akan Anda lakukan selaku inisiator dari gerakan ini?
Ya, kita akan jalan terus, kita akan kasih tahu kepada rakyat Indonesia bahwa secara legal pun kita berusaha, kita tetap dihalangi.
Bang Sufmi, terakhir, untuk gerakan yang Anda inisiasi ini, Prabowo tagar 2019 Prabowo Presi Spasiden ini, ke depannya akan seperti apa?
Ya, kami akan terus bergerak ini di daerah-daerah, organisasi-organisasi massa, organisasi relawan, alim ulama juga sudah minta untuk kami wadahi.
Karena mereka cinta pada Pak Prabowo.
dan jangan karena ini kemudian ada pihak pihak yang melihat bahwa animo masyarakat
Ada pihak-pihak yang melihat bahwa animo masyarakat cukup besar terus juga mau dihalang-halangi.
Kami akan jalan terus sesuai dengan koridor hukum yang ada.
Oke, jadi maju terus ya intinya ya.
Baik, terima kasih Bang Sufmi sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Terima kasih atas perbincangannya.
Oke, jadi dari tagar 2019 saya bingung tadi harusnya saya tanya juga.
Jadi sebutnya apa nih? Tagar 2019 Prabowo Presi.
Dan kata apa saja yang dicuitkan oleh warganet?
Kita akan melihat dari data ontologi berikut yang dikurasi dari tim Transmedia Sosial.
Kita akan buka dari hashtag atau tagarnya terlebih dahulu.
Yang pertama muncul kata presiden tentunya.
Yang kedua, kata berikutnya ada deklarasi.
Lalu saya buka lagi, saya geser.
Yang ketiga ada hukum.
Kemudian kata-kata lain yang juga terkait dengan tagar ini.
Antara lain ada gerakan hashtag atau tagar kampanye.
Menteri Hukum dan HAM, ada Yasona Lauli juga.
Saya akan tutup data ontologinya.
Kita akan buka cuitan dari warganet yang menanggapi adanya tagar ini.
Menjadi salah satu kata kunci populer juga.
Yang pertama datang dari @bsputra4.
Insya Allah kita tidak pakai atribut tagar 2019 ganti presiden lagi.
Tapi tagar 2019 Prabowo Presiden yang sudah sah dan memiliki legal standingnya.
Berdasarkan SK dari Kemenkumham RI.
Lalu berikutnya yang kedua dari @thehits.
Jika didaftarkan di Kemenkumham, tepatnya di Dirjen Haki.
Itu menjadi sebuah brand.
Dan brand bebas, jika mau branding kapan, di mana saja.
Secara langsung tidak dapat tersentuh undang-undang pemilu.
Kemudian berikutnya yang ketiga datang dari Hendy Hu.
Selalu saja ada celah yang bisa dimanfaatkan oknum.
Baik di undang-undang maupun di sistem teknologi seharusnya.
SDM di pemerintahan lebih ditingkatkan kualitasnya nih.
Agar dapat memantau celah-celah hukum yang ada.
Lalu berikutnya terakhir dari akun @p4pikris.
Jadi kalau ada yang ngaku-ngaku katanya tagar 2019 Prabowo Presiden sudah terdaftar di Dirjen Haki itu.
Nggak benar ya Pak ya.
Yang benar terdaftar cuma tagar 2019 Prabowo Presi Spasi Den.
Nah, kata presi sama den kepisah gitu ya maksudnya ya?
Jadi banyak pertanyaan juga, pres spasi siden atau presi spasiden ya.
Karena kopnya tadi berbeda, tapi tadi sudah dijawab.
Oke, kita akan kembali usai jeda berikut.